PT Pertamina Persero menyampaikan apresiasinya kepada Bareskrim Polri yang secara konsisten melakukan pengungkapan dan penindakan tegas terhadap penyelewengan dan penyalahgunaan BBM dan LPG subsidi.
Rabu 4 Oktober, Direktur Utama PT.
Pertamina Persero, Nicke Widyawati, menyampaikan apresiasinya kepada Direktur Tindak Pidana Tertentu Bareskrim Brigjen Pol Hersadwi Rusdiono. Nicke mengungkapkan Pertamina berterima kasih dan mengapresiasi tim Bareskrim Polri yang selalu mendukung Pertamina dalam proses penyaluran BBM dan LPG subsidi dengan mengungkap dan menindak banyak penyelewengan di lapangan.
Kita ingin memberikan apresiasi penghargaan setinggi-tingginya kepada Pak Kabareskrim beserta jajaran yang telah melakukan banyak pengungkapan dan juga penindakan dari penyelewengan BBM dan LPG subsidi.
Yang tentu saja ini.
Berhasil menurunkan penyelewengan itu dan menyelamatkan keuangan negara dalam bentuk subsidi.
Sekaligus sebetulnya kita ingin bahwa semua tindakan ini bisa memberikan efek jera dan nantinya kita ingin memastikan bahwa seluruh BBM dan LPG subsidi betul-betul dinikmati oleh yang berhak, yaitu masyarakat yang kurang mampu.
Beserta juga dengan petani, nelayan, dan UMKM.
Berdasarkan data dalam 6 bulan terakhir, Bareskrim telah berhasil mengamankan barang bukti solar subsidi sebanyak 717.850 liter.
Pertalite sebanyak 501.730 liter, dan LPG subsidi sebanyak 1.800.504 tabung.
Nicke menambahkan kerjasama Pertamina dan Bareskrim Polri selama ini telah berjalan baik.
Oleh karena itu, pihaknya berharap sinergitas ini terus berjalan dalam rangka.
Penanganan terhadap penyelewengan BBM dan LPG subsidi.
Jadi kami betul-betul bersyukur atas semua support yang dilakukan dan ini kerjanya Satgas ini 24 jam sehari, 7 hari seminggu, tidak pernah ada berhentinya nih.
Karena kan energi ini harus kita salurkan setiap saat dan tim dari Bareskrim ini beserta Satgas ini juga kerjanya nggak pernah ada berhentinya.
jadi kembali lagi saya terima kasih pak
Terima kasih Pak Dir atas semua supportnya dan kami tetap berharap dan juga komit untuk kita selalu melakukan kerjasama yang baik dalam melakukan pengungkapan dan juga nantinya penindakan oleh Bareskrim. Sementara itu, Direktur Tindak Pidana